Mengingat beberapa waktu ini kampung kita ini agak terganggu.
Bukan agak terganggu, sangat.
Berhubung saya mau keluar kota.
Saya tidak ingin nanti saya kembali dari luar kota itu.
Mendengar kabar yang sama seperti hari-hari yang lalu.
Baik, baik.
Kalau begitu saya pamit. Oke?
Hati-hati di jalan.
Sekre. Oke, siap. Ah, gemblok begitu ya nggak bisa loh.
Selamat malam abang-abangku.
Akan membongkar semua kejahatanku.
Tapi lebih dulu.
Aku harus membongkar semua kejahatan Nabi.

Di luar aman.
Aman, udah aku pastiin.
Kamu gak usah khawatir ya.
Pasti bisa bersatu.
Dewi pun berharapnya.
Seperti itu, Kak.
Dewi siluman ular, Kak.
Dewi takut cinta Dewi gak bersatu dengan Wisnu.
Kamu pasti bisa jadi manusia, Wi.
Gimana caranya, Kak?
Waktunya ngasih makan ikan ajaib.
Lah kok ikanku sakaratul maut?
Wah, mangap-mangap.
Kamu tuh ikan.
Apa ayam?
Kok iso ngendok?
Nasibmu piye? Aduh.
Kok malah mangap-mangap. Aduh.
Pokoknya gua nggak mau pulang sebelum nangkep itu siluman ularnya.
Iya, Yen, dengar.
Kagak pakai saringan.
Salah tangkap siluman.
Lu salahin, yang ada lu.
Kenapa tuh mama lo tegrep baik?
Harusnya lo tanya.
Itu emak siluman atau bukan?
Yang namanya siluman ya kadang berubah.
Jadi apa aja.
Sekarang gua tanya sama lu.
Biasanya nongol di mana aja?
Di mana aja, Bang.
Ada Neng Cap.
Kita berdua ini mau nangkep siluman ular yang udah ngebunuh kembaran saya.
Malam-malam sendirian berani amat.
Kenapa lu begini-begini?
Apa mulut begitu?
Oh, maksud lo ini siluman ular?
Kena tuh.
Sini cepetan.
Lah gua pakai ilmu.
Jadi begini, saya selaku sekretaris RW menyampaikan pesan dari Pak RW.
Bahwa penjagaan kampung kita ini harus ditingkatkan.
Mengingat beberapa waktu ini kampung kita ini agak terganggu.
Bukan agak terganggu, sangat.
Maksudnya itu. Nah, berhubung saya mau keluar kota.
Saya tidak ingin nanti saya kembali dari luar kota itu mendengar kabar yang sama seperti hari-hari yang lalu.
Kalau begitu saya pamit. Oke?
Waalaikumsalam, Mas Sekre.
Hati-hati di jalan, Pak Sekre.
Gemblok begitu ya nggak bisa loh.
Selamat malam abang-abangku.
Roman-Roman lagi pada bujuk dah.
Lu main nyengit gua bae lu.
Lo kata kami diputer, diputer-puter.
Saya sudah menangkap sesuatu yang selama ini kita cari.
Kita sudah berhasil menangkap siluman ular yang asli.
Kalau kagak percaya, boleh iris kuping dia, boleh coek bibir dia.
Nah, kita ngeliat sendiri kalau dia ini siluman ular yang asli.
Nih, kalau nggak percaya, lihat nih.
Sekarang percaya kan?
Gua yang kesel temannya.
Siluman ular.
Makasih.
Gitu.
Asli.